Tata Usaha Negara Jakarta menolak gugatan Partai Idaman lantaran dianggap pokok gugatan yang kurang jelas.
Ya, meskipun gugatannya ini ditolak, Partai Idaman berencana untuk membentuk koalisi dengan partai yang telah lolos sebagai partai peserta pemilu 2019 nanti.
Majelis Hakim menilai bahwa keputusan KPU yang tidak meloloskan Partai Idaman sebagai peserta pemilu 2019 telah sesuai dengan Undang-Undang Pemilu dan juga KPU.
Sementara itu, Partai Idaman mengaku sudah melakukan aliansi taktis untuk mendukung kepala daerah dalam Pilkada 2018.
Tidak hanya itu, Partai Idaman juga akan masuk dalam koalisi partai politik dalam Pilpres 2019 mendatang.
Sekarang ini kami juga telah melakukan aliansi taktis ya, dengan partai-partai lain untuk melakukan dukungan terhadap pilkada-pilkada di hampir seluruh Indonesia.
Dan ke depan di Pilpres, tentu kami akan tetap berkontribusi, berpartisipasi dalam pemilu.
Jadi dengan mengadakan koalisi permanen dengan partai-partai politik yang kira-kira sejalan dengan kami. Gitu.
Artinya sudah ada kesepakatan-kesepakatan lah untuk memberikan dukungan kepada nanti di Pilpres nanti.